Gak usah lari, gak diapa-apain.
Bicara baik-baik, jangan kayak begini. Silakan duduk, Pak.
MKS melarikan diri.
Seorang pria nekat menceburkan diri ke aliran Sungai Ciliwung Menteng, Jakarta Pusat pada Selasa siang.
Demi kabur dari razia PMKS.
Panggilan petugas Satpol PP dan Dinas Sosial untuk segera naik ke bantaran kali tak dihiraukan.
Gak usah lari, gak diapa-apain.
Ia tetap nekat berenang hingga ke tengah sungai.
Wakil Camat Menteng Agung Maulana Saleh menjelaskan manusia gerobak itu mahir berenang.
Sehingga berhasil menyeberangi kali dan naik ke bantaran di wilayah perbatasan Jakarta Selatan.
Tiga orang yang terjaring razia dibawa ke kantor Kecamatan Menteng guna dilakukan pendataan.
Kos-kosan nih harus.
Tak senang hotel yang dijaganya didatangi petugas gabungan dalam razia pajak.
Seorang pria di kawasan Johar Baru, Jakarta Pusat marah-marah. Ya, jalur Banyumanik.
Dalam peristiwa yang terjadi pada Selasa pagi ini,
Pria penjaga hotel juga mengancam akan mengerahkan pasukan organisasi massa ke kawasan Johar Baru, Jakarta Pusat.
Untungnya, petugas tak ikut terpancing emosi.
Dan mencoba memberikan penjelasan.
Sehingga akhirnya petugas diizinkan menempel stiker segel pada hotel karena telah lalai membayar pajak.
Salah satu karyawan hotel mengaku penolakan terjadi lantaran selama ini mereka tidak pernah menerima surat peringatan pajak.
Nggak ada kabar sama sekali dari pihak pajak.
Nggak ada kabar dari pihak.
nggak ada lah

Setelah melakukan segel, petugas memberikan tenggat pihak hotel untuk melunasi pajaknya agar hotel dapat kembali beroperasi.
Tim Liputan CNN Indonesia.